Pemerintah Kota Depok tidak akan menerapkan micro lockdown atau penguncian wilayah.
Menyusul ditemukannya 4 kasus varian Omikron.
Untuk mengetahui informasinya lebih dalam, kita sudah terhubung.
Melalui sambungan Zoom dengan Wali Kota Depok, Muhammad Idris.
Selamat sore Pak Wali Kota.
Selamat sore Mbak Rifana.
Oke, Pak Wali Kota, sejauh ini bagaimana kondisi keempat warga Depok?
Yang terkonfirmasi positif Omikron?
Ya, kondisi kasus COVID-19 yang terdeteksi Omikron.
Tinggal satu pasien dan itu pun sudah keberadaan dia di luar negeri.
Jadi yang kasus pertama itu sudah setelah isolasi di Wisma Atlet.
Dinyatakan sembuh selama 10 hari.
Isolasi di sana.
Nah, selanjutnya yang dua kasus wanita, seorang ibu dan informasinya neneknya.
Pulang dari Jawa Timur naik kereta dan ketika isolasi 3 sampai 4 hari.
Kalau tidak salah, dan di swab kembali negatif dan sekarang kembali.
Ke rumah asalnya yang ada di Jakarta Selatan.
Jadi di KTP keduanya ini adalah KTP Jakarta.
Dia punya rumah di mana di Kecamatan Limo, sehingga dia isolasi di Kota Depok.
3 atau 4 hari sembuh, lalu dia kembali ke rumah asalnya.
Kalau yang pertama memang dia ber-KTP Depok.
Kalau yang keempat itu 1, 2, 3 ya.
Yang keempat ini memang dia ber-KTP-nya KTP Jakarta.
Dia punya rumah di Kota Depok dan dia bekerja di luar negeri.
Ketika dia berkunjung ke Indonesia, dia ke Depok.
Dan pada saat itu memang di karantina ketika di bandara.
Sepulang seturunnya dari pesawat itu memang dinyatakan negatif.
Tapi setelah itu tetap sampai masa karantina selesai dia kembali ke keluarganya.
Selama 3 hari kalau tidak salah bersama keluarga.
Lalu dia harus balik ke negara tempat dia bekerja.
Dan ketika di karantina di bandara di sana, hasil swab di bandara kita itu baru muncul.
Dan ternyata positif dan terdeteksi Omikron.
Jadi sekarang berita.
Informasinya dia ada di sana, tidak di Depok.
Jadi tidak ada satupun dari mereka yang sekarang aktif atau kasus aktif Omikron di Kota Depok.
Seperti itu. Jadi sudah selesai semuanya.
Oke, Pak Wali Kota, bagaimana dengan proses tracing terhadap keempat orang ini?
Karena kan mereka sempat bepergian ke beberapa tempat begitu ya.
Apakah kemudian dari Pemkot Depok sudah melakukan proses tracing untuk mencegah ataupun mengatasi penyebaran varian Omikron di sana?
Ya, kalau yang kasus pertama memang dia belum sempat berinteraksi dengan keluarga.
Setelah dari bandara dia langsung terinfeksi, dia langsung isolasi di Wisma Atlet, ditaruh di sana.
Sampai sembuh dia baru pulang ke rumah.
Dan kita tracing juga dan beberapa anggota keluarga sempat mereka juga atas permintaan mereka di swab.
Dan itu juga sudah selesai dan mereka semuanya rata-rata negatif.
Untuk kasus yang kedua, ini memang ketika dia terdeteksi Omikron, kasus yang ibu-ibu ini.
Dia pulang ke rumah dan dia langsung isolasi di rumah ketika sudah terdeteksi Omikron.
Dan yang terpapar, yang terkena adalah orang tuanya atau neneknya.
Sehingga memang ini juga keluarganya sudah kita tracing dan yang tinggal di situ kebenaran dia hanya berdua.
Lalu setelah sembuh itu.
Untuk kasus yang ketiga ya.
Setelah si apa?
Warga ini berangkat ke Timur Tengah, ke tempat bekerjanya dia.
Si keluarganya ini kita tracing dan mereka ketika kita datang ke rumahnya untuk kedua kalinya mereka sudah tidak ada di rumah.
Dan mereka sudah berangkat ke mana, ke rumahnya alamat di Jakarta.
Nah, ini yang alamat di Jakartanya ini yang harus kita nanti kerjasama dengan Jakarta.
Ya, mereka terus terang sampai sekarang belum ada.
Upaya untuk tracing, untuk apa, untuk swab.
Ya, karena mereka juga tidak apa namanya, tidak ada di tempat di alamat di Kota Depok seperti
Oke, Pak Wali Kota, apa alasan dari Pemkot Depok tidak menerapkan micro lockdown setelah ditemukan kasus varian Omikron di sana?
Iya, karena memang tadi mereka rata-rata tidak melakukan, tidak apa.
Tidak berinteraksi.
dan sudah terkendali
Masyarakat.
Sekitar.
Dan sudah ter.
Ter.
dan sudah terkendali
Ya.
Tadi yang saya katakan bahwa yang kasus pertama tidak sama sekali mereka ke Depok kecuali setelah selesai.
Kasus yang kedua juga demikian, ketika terdeteksi dia tinggal, sengaja dia tinggal di Depok dalam rangka bisa isolasi di rumah dia yang ada di Depok.
Alamatnya di Jakarta.
Tetapi kita pantau karena dia kita dapat laporan dari Satgas RW, RT, sehingga kita pantau dia dan kita berikan obat-obatan dan juga tentu.
Obat-obatan yang mereka dapat dari rumah sakit yang mereka komunikasi.
Termasuk makanan segala macam mereka lakukan secara GoFood.
Ketika sudah selesai dan kita swab untuk yang kedua dan hasilnya negatif, mereka pulang.
Jadi tidak ada alasan kami untuk melakukan lockdown.
Jadi insya Allah mudah mudahan aman ya dari sisi penyebaran dari kasus kasus ini.
Terakhir Pak Wali Kota, langkah antisipasi dari Pemkot Depok untuk mencegah penyebaran
Omikron kabarnya sudah ada surat edaran yang diterbitkan.
Kalau saya surat edaran secara umum PPKM level 2 itu masih kita terapkan pengawasan dan monitoringnya di tingkat satgas tingkat RW ya bersama teman-teman di kecamatan dan kelurahan ini sudah berjalan dengan baik dengan pantauan protokol kesehatan yang ketat.
Termasuk PTM dengan SKB 4 Menteri, dan kemarin memang kita masih menunggu.

Berkomunikasi dengan pihak provinsi untuk mengeluarkan surat edaran masih draft, Mbak.
Masih draft dan belum saya tanda tangan karena memang kami masih berkonsultasi ke gubernur.
Yang insya Allah malam ini juga akan ada arahan dari Kementerian Menko.
Dari Pak Luhut dan juga dari kementerian untuk memberikan arahan-arahan secara umum kepada gubernur.
Nanti akan diturunkan kepada kami, baru kami akan keluarkan SE-nya.
Kalau draftnya sudah kami buat dan sudah kami membuatkan masukan-masukan.
Misalnya yang terpenting adalah masukan masukan ada surat semacam tim satgas terpadu.
Jabodetabek ini belum pernah ada. Dan juga tim Satgas terpadu untuk penanganan.
Melaksanakan mitigasi anak-anak sekolah yang SMA, yang kewenangannya ada di provinsi.
Ini kami minta kepada provinsi untuk membuat tim Satgas Terpadu ini.
Semoga tidak ada lagi kasus yang terdeteksi di Depok begitu ya.
Sudah hanya 4 saja.
Terima kasih sekali penjelasannya yang sangat komprehensif.
Wali Kota Depok, Pak Muhammad Idris.
Satu hal mohon Mbak, satu hal saya ucapkan terima kasih kepada kementerian yang begitu aktif juga dari provinsi.
Untuk selalu berkomunikasi kepada kami terkait masalah deteksi ya, deteksi dini terhadap tadi Omikron.
Oke, baik. Terima kasih sekali Wali Kota Depok Muhammad Idris atas waktunya kepada CNN Indonesia.
Newsroom sore hari ini. Sehat selalu, Pak Wali Kota.